Terima kasih Anda masih bersama kami.
Satu hari jelang debat kelima yang akan menjadi debat pamungkas calon presiden dan calon wakil presiden pemilu 2019.
Berbagai persiapan telah dilakukan.
Ketua KPU Arief Budiman menyatakan format debat final besok tidak akan jauh berbeda dengan debat-debat sebelumnya.
Yang menjadi pembedaan ini adalah akan ada sejumlah pemuka agama yang akan memimpin doa.
Ada gladi kotor, besok gladi resiknya.
Panelis juga sudah siap menyerahkan pertanyaan-pertanyaannya.
Jadi rundown juga sudah disusun dengan baik.
Ya, mudah-mudahan besok bisa berjalan lancar.
Dan pesan saya, karena ini debat terakhir, para pendukung heboh boleh tapi tidak boleh ribut.
Ini Pak, ini kan debat terakhir nih. Ada yang spesial nggak nih Pak di debat terakhir kali ini? Di debat.
Sama nanti pembaca doanya dari seluruh perwakilan agama.